Sekitar 1.000 orang massa aksi demo yang menduduki kantor Gubernur Papua sejak Kamis malam.
Dievakuasi pada Jumat pagi, TNI dan Polri mengerahkan 10 truk untuk proses evakuasi ini.
Evakuasi massa dilakukan maksud kami sebagai upaya mengantisipasi terjadinya bentrok.
Antara massa aksi demo dengan aksi masyarakat yang menolak demonstrasi.
Cendrawasih, Letkol CPL Eko Daryanto di Jayapura, Papua. Pak Eko, selamat siang. Selamat siang, Mbak Fira. Pak Eko, Pak Eko, bagaimana perkembangan proses evakuasi hingga saat ini? siang semuanya. Oke, untuk perkembangan evakuasi, tadi kita mulai evakuasi sejak pagi jam 9, kita kerahkan 10 truk, 6 truk dari Kodam 17 Cendrawasih dan 4 truk dari Polda Papua ya. Seperti itu, Mbak Elvira.
Bisa memberikan gambaran situasi di lapangan seperti apa sehingga proses evakuasi harus dilakukan?
Dan dengan bantuan personil TNI?
Oke, karena kondisi kemarin kurang lebih 1.000 masa ini menduduki kantor gubernur.
Terus kemudian kita adakan.
Dari Kodam melalui Polda negosiasi ke bagian Korlap aksi demo kemarin.
Dan kita tanyakan bagaimana ininya, dan mereka sebenarnya pengen kembali.
Cuman mereka merasa takut untuk kembali ke tempat di mana mereka titik kumpul.
Dari aksi kemarin.
Takutnya karena merasa.
Terancam dari saudara-saudara kita yang kemarin menjadi korban aksi anarkis.
Jadi ada dari hari ini ada aksi dari kelompok masyarakat yang mengatasnamakan Paguyuban Nusantara ini.
Akan juga mendatangi ke arah kantor gubernur.
Nah, di situ kan mereka jadi ada asetnya, terus ada mungkin toko.
Ada kendaraannya yang menjadi sasaran aksi demo yang kemarin, Mbak, seperti itu.
Sehingga kita ini negosiasi dengan ini, kita siapkan kendaraan untuk mengevakuasi.
Sekaligus mengamankan, menghindarkan, mengantisipasi bentrokan antara kedua kelompok ini.
Seperti itu, Mbak Elvira.
Baik, pada saat kita berbincang saat ini, apakah massa posisinya saling berhadapan atau bagaimana, Pak?
Tidak, tidak. Selama ini kita sudah secara persuasif, kita himbau kepada rekan rekan kita.
Saudara-saudara kita yang akan melaksanakan aksi mendatangi kantor gubernur juga.
Khususnya yang dari kelompok masyarakat yang menolak aksi demo yang kemarin itu.
Yang mengecam aksi demo kemarin karena anarkis, karena membuat rusuh.
Karena merusak beberapa fasilitas, baik fasilitas umum, fasilitas pemerintah.
Juga ada sarana.
Komunikasi Telkom yang dibakar, terus ada kantor Bea Cukai.
Terus kendaraan-kendaraan pribadi yang dibakar juga.
Toko-toko yang dilempari, kantor yang dilempari seperti itu.
Ada aksi penolakan sehingga hari ini ada kurang lebih 1.000 dari kelompok masyarakat yang teman kelompok Nusantara.
Perlu diketahui kelompok Paguyuban Nusantara ini bukan hanya dari pendatang.
Tapi juga dari ada.
Masyarakat Papua juga.
Di mana juga menolak aksi demo kemarin yang berujung anarkis.
Demikian Mbak Elvira.
Pak Eko, apakah hari ini
Kita kemarin mendapatkan informasi ada beberapa warga yang kemudian memilih keluar dari Jayapura.
Mengungsi begitu tanda kutip karena khawatir kondisi keamanan yang tidak stabil di sana.
Apakah pergerakan massa saat ini masih terpantau di Jayapura?
Eee.
Memang ini kegiatan massa masih.
Sedang kita ini petakan yang aksi penolakan tadi sedang berjalan menarah menuju.
Tapi masih kita tahan, kita imbau di daerah titik sana, di Hamadi sana.
Dan kita upayakan yang sisa, karena masih ada sisa ya.
Untuk yang di kantor gubernur kurang lebih 300-an dan truk kita sudah merapat di sana untuk mengevakuasi sisa ini.
Mereka bentrok di lapangan sehingga terjadi itu yang tidak kita inginkan, sedang kita upayakan.
Sehingga ketika yang kelompok dari Paguyuban Nusantara ini nyampe di Nusantara,
Mudah-mudahan sudah tidak ada kelompok yang kemarin melakukan aksi massa. Demikian.
Untuk aksi apa tadi yang disampaikan ada pengungsi itu tidak benar.
Dan memang kebetulan kantor saya juga di kan Kodam dilintasi oleh lalu lintas dari Jayapura ke arah Sentani ke Abepura itu.
Memang karena aksi kemarin rusuh dan anarkis. Jadi.
Jalan jalan yang dilalui oleh masyarakat itu putus, ditutup, diblokir.
Sehingga masyarakat yang kembali kerja, kembali yang melaksanakan kegiatan aktivitas.
Sementara transit berhenti.
Untuk sementara istirahat dan mungkin yang lebih tepatnya lagi untuk pengamanan.
Sehingga tidak kena dampak dari aksi rusuh, aksi demo yang kemarin, Mbak.
Baik, Pak Eko, tadi pagi CNN Indonesia berbincang dengan Menkominfo.
Rudiantara yang mengatakan bahwa lokasi tempat kabel optik yang informasi dari pemerintah diputus oleh seseorang.
Tapi sampai saat ini masih diselidiki, masih dipalang oleh warga.
Sehingga proses perbaikan belum bisa dilakukan.
Apakah Anda memiliki informasi mengenai ini, Pak? Oke, untuk yang itu kami
Belum dapat yang pemutusan itu, tapi yang kantor Telkom itu dibakar itu betul. Kemudian kita segera kita amankan BTS yang ada yang memang pusatnya komunikasi di situ juga kita bisa amankan. Nah, kalau yang pemutusan fiber optik ini kami belum dapat informasi karena kita baru dari arah Abepura ke Jayapura ya, kita baru data, kita dokumentasikan seberapa kerusakan.
Akibat dari aksi rusuh kemarin. Demikian, Mbak.
Untuk yang kabel fiber optik ini kami belum dapat, belum update ya.
Mungkin juga belum terdata di rekan rekan kita yang di lapangan. Demikian, Mbak.
Baik, Pak Eko, setelah aksi massa kemarin, apakah ada informasi berapa banyak warga yang terluka?
Ataupun baik dari personil TNI atau Polri?
Ya, dari kita TNI Polri juga ada memang sempat pas awal pagi itu ada mulai aksi.
Ada beberapa personel termasuk Bapak Dandim dan Bapak Kapolres Jayapura juga sempat menjadi korban.
Sasaran pelemparan dan juga kendaraan dinasnya juga sempat jadi sasaran pelemparan.
Dan yang menjadi korban signifikan atau sampai ini belum ada laporan ya, jadi korban.
Yang mungkin parah atau apa tidak ada seperti itu.
Tapi memang ada aksi pelemparan sempat.
Dan bahkan Pak kendaraan Pak Dandim ya, dan Pak Kapolri sendiri juga memang sempat mendapat lemparan.
Seperti itu, Mbak. Ya.
Baik, terakhir mengingat memang akses informasi yang belum pulih 100%.
Bagaimana perkembangan di Kota Jayapura?
Aktivitas warga apakah sudah berjalan setidaknya 50% sama seperti hari-hari normal?
Atau saat ini
Lebih kurang masih cukup terkendala, Pak Eko?
Kalau kegiatan hari ini, apalagi hari kemarin, memang karena aksi anarkis dan rusuh.
Kita bisa katakan itu lumpuh kemarin.
Komunikasi diputus, terus aksi masyarakat bukan mengungsi ya.
Mencari tempat yang aman dan mungkin mereka segera mau kembali ke rumahnya.
Di mana terus rumahnya yang menjadi perlintasan.
Kemudian mereka yang punya toko segera tutup tokonya.
Terus untuk hari ini memang masih sampai dengan hari ini komunikasi memang sedikit terkendala.
Ini nggak tahu ini bisa komunikasi dengan CNN ini dan cukup normal.
Dan mungkin nggak tahu ke 1 jam atau 30 menit ke depan apakah bisa normal seperti ini. Mudah-mudahan.
Dan ini juga sementara untuk data internet masih tidak bisa, Mbak ya.
Hanya bisa titik-titik tertentu aja.
Mungkin dia ada semacam ini sendiri, baru kita bisa untuk berkomunikasi melalui data.
Seperti itu, Mbak Elvira.
Letkol CPL Eko Daryanto, Kapendam 17 Cendrawasih.
Terima kasih Pak Eko informasi Anda siang ini.